sampai jumpa di video selanjutnya
Saya mau dijadikan bahan taruhan judi kepada suami saya, Nyai. Sumira! Saya Jangan melawan. Sini kamu! Cukup, Kisanak! La haula wala quwata illa billah. Ternyata benar apa yang dikatakan warga selama ini. Kisanak selalu kasar terhadap istri sendiri. Perbuatan itu adalah dosa.
Besar. Ingatlah sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Takutlah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam memimpin istri-istrimu. Karena sesungguhnya mereka adalah amanah dari Allah Subhanahu Wa Taala yang harus.
Harus kamu perlakukan dengan baik. Ah, aku tidak butuh ayat-ayat kamu itu. Aku tidak butuh nasihat kamu. Sekarang pergi, tinggalkan kami. Sini kamu, sini. Aku ndak mau, Kang. Aku ndak mau jadi bahan taruhanmu. Kisanak, seorang suami harus melindungi istrinya.
Orang mukmin yang paling sempurna imannya adalah yang paling baik akhlaknya. Dan sebaik-baiknya mereka adalah yang melindungi istrinya.
Sendiri, baik terhadap dirinya sendiri. Ah, Nyai, jangan banyak omong kamu. Aku muak dengan ceramah-ceramah kamu. Rasakan ini. Nyai, kamu sudah menyakiti aku. Maafkan saya, Kisanak. Saya hanya ingin Kisanak
sampai jumpa di video selanjutnya
Harus dipukuli oleh Kang Bandi. Saya juga harus melayani laki-laki yang bukan suami saya sendiri, Nyai. Saya nggak kuat. Astagfirullahaladzim. Cukup, Sumirah. Mulai saat ini, aku bersumpah demi langit dan bumi. Kamu bukan istriku lagi. Dan kamu tidak boleh menginjakan kaki kamu di rumahku. Kamu tidak boleh mengambil

Serta taat kepada suaminya, maka masuklah dia dari pintu surga mana saja yang dia kehendaki. Subhanallah. Betapa mudahnya meraih pintu surga bagi seorang wanita. Dan ingatlah satu, salah satu jalan menuju pintu
Surga adalah taat kepada suami. Jadi untuk para wanita yang sudah berumah tangga,

Agar kembali ke jalan yang benar, Sumira. Insya Allah, Nyai. Tapi, Nyai, saya tetap tidak ingin kembali kepada Kang Bandi. Saya ingin lebih banyak bertakarub kepada Gusti Allah, Nyai. Sumira, selama suamiku Ki Ageng Ngerang pergi syiar ke tanah Jawa untuk menjalankan amanah ayahandanya,
Syekh Maulana Malik Ibrahim. Aku harap kamu mau menemaniku. Insya Allah, Nyai. Saya ingin mempelajari ilmu agama yang Nyai miliki. Insya Allah. Terima kasih, Sumira. Ayo kita masuk. Jadi Nyai Ageng Ngerang memaksa Kakang cerai sama Sumira? Iya, Mo. Nyai itu ngajarin istriku untuk melawan aku. Ajaran apa? Ajaran itu ajaran
Sesat, Mok. Kakang, ini tidak bisa dibiarkan. Kalau istri-istri kita semua mengaji pada Nyai Ageng Ngerang, bisa-bisa kita sengsara karena istri kita berani melawan pada suami. Iya toh? Mok, sekarang Sumira istriku ada di pesantren Nyai Ageng.
Pastinya itu nambah ngajarin hal-hal yang tidak benar sama istriku. Istriku Ratmini juga ada di sana, Kang. Ini bahaya, Mo. Ini bahaya. Kita harus

Istriku membangkang pada suami seperti Sumira. Ah! Iya, iya. Kita harus cepat. Kurang ajar Nyai Ageng Ngerang. Assalamualaikum, Bu. Salam, Ayo baru pulang. Iya, Bu. Ratmini! Sini kamu! Assalamualaikum, Kang. Ah! Sini. Ratmini, mulai hari ini kamu tidak boleh lagi mengaji di pesantren Nyai Ageng Ngerang.
Aku tidak mau kamu terpengaruh ajaran sesatnya dia.
Masya Allah, Kang.
Maksud Akang, Nyai Ageng Ngarang mengajari ajaran sesat, Kang?
Perempuan itu sudah mengajari kamu untuk membangkang dan melawan pada suami.